Presiden Joko Widodo menyebut sebanyak 5.800.000 vaksin siap didistribusikan secara nasional pada Januari 2021.
Sambil menunggu kedatangan vaksin tahap selanjutnya di Indonesia,
Pemerintah memproyeksikan sebanyak 29.550.000 dosis vaksin harus didistribusikan hingga Maret 2021.
Karena target kita nantinya untuk bulan Januari itu 5.800.000 vaksin harus masuk ke daerah.
Bulan Februari itu 10.450.000 vaksin harus didistribusikan lagi ke daerah.
Kemudian bulan Maret 13.300.000 vaksin.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menyatakan estimasi vaksinasi nasional akan selesai dalam waktu 15 bulan.
Namun sesuai arahan Presiden Jokowi, diharapkan program vaksinasi bisa selesai dalam waktu 12 bulan.
Sementara itu, pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan mulai mendistribusikan vaksin Sinovac ke 453 fasilitas kesehatan.
Sebelumnya pada Senin sore, Pemprov DKI telah menerima 39.
Warga Jakarta yang menolak divaksin akan didenda sebesar 5 juta rupiah.
Hal tersebut sesuai Peraturan Daerah Provinsi DKI Jakarta Nomor 2 Tahun 2020.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengatakan,
Jika masih ada warga yang keberatan dengan peraturan tersebut,
Dipersilahkan mengajukan gugatan ke Mahkamah Agung.
Jadi bagi warga negara, khususnya warga Jakarta yang menolak divaksin juga.
Sama seperti yang menolak di swab atau menolak dikubur pemakaman jenazah secara protokol COVID.
Yang dendanya, sanksi pidana denda besarnya 5 juta.
Kalau terjadi kekerasan atau pemaksaan ditingkatkan menjadi 7 juta.
Namun demikian, karena kita ini negara hukum.
Silahkan bagi siapa saja warga yang keberatan atau menolak.
Mengajukan secara hukum, prosedurnya silakan ajukan gugatan ke Mahkamah Agung.
Rumah sakit di Jawa Timur menyatakan siap kapan pun menggelar vaksinasi COVID-19.
Setelah lebih dari 77.600 vaksin Sinovac tiba Senin lalu.
Ketua Persatuan Rumah Sakit Indonesia Dr. Dodo Andono mengatakan,
Total ada 2.400 vaksinator tersertifikasi yang tersebar di seluruh rumah sakit.
Di 38 kabupaten kota di Jawa Timur.
Pada tahap pertama ini, lebih dari 77.600 vaksin di Jawa Timur.
Hanya diperuntukkan bagi sekitar
Ribu tenaga medis dan tenaga kesehatan.
Kesehatan. Tim Liputan CNN Indonesia.